Karena kalau hubungannya dari dulu sebenarnya baik kok.
Baik, tidak ada gangguan sama.
makanya saya memang punya niat setelah saya mantar anak istri saya pulang ke padang
Punya niat setelah saya mengantar anak istri saya pulang ke Padang, mungkin sekitar 2 minggu saya akan balik lagi ke Wamena.
Pihak Lanud I Gusti Ngurah Rai menyediakan dokter untuk memeriksa kesehatan para warga pengungsi.
Terutama anak-anak setelah menempuh perjalanan jauh.
Tadi pesawat rutenya itu dari Pattimura.
Yang sebelumnya dari luar.
Wamena, Timika, terus Ambon.
Kemudian transit dulu di Makassar menurunkan dari sebagian dari pengungsi juga yang turun ada di Makassar.
Selanjutnya dari Makassar menuju ke Bali untuk transit.
Kebetulan ada sekitar 5 orang yang turun di Bali.
Yaitu akan melanjutkan perjalanannya Situbondo dan Lumajang.
Usai transit di Bali, selanjutnya pesawat Hercules ini terbang ke Semarang, Madiun, Jakarta, dan Padang.
Untuk mengantar warga ke daerah asal masing-masing.
Nandang Risa Diastika, Karangasem, Bali.